Rara sebenarnya takut banget Opa Davin sampai kenapa-napa.
Kalau gua menang, lo jauhin Rara.
Tapi kalau gue yang menang, gue cuma minta waktu 1 jam.
Apa?
Lo bisa gak sih mending fokus ngejar Madam Pretty, tau gak?
Ntar ketinggalan lagi.
Chef, saya nitip kafe sebentar ya, saya mau keluar.
Ini yang lain juga kerja yang benar.
Saya keluar sebentar.
Kerupuk kali.
Lah, lo gimana sih?
Katanya mau buntutin dia.
Eh, mau cari tahu kan kalau Madam Pretty itu sebenarnya ada hubungan sama Aldino?
Soalnya tadi gue gak sengaja denger dia tuh abis teleponan sama Aldino kayaknya.
Pas banget nih momennya.
Sel, lu kenapa? Aduh, eh.
Dia bilang dia pusing, pusing, dia habis pusing terus.
Ini pasti Michelle kecapean sampai dia pingsan begini.
Apa kita panggil ambulans saja?
Eh, nggak usah, nggak usah, nggak usah pakai ambulans.
Kelamaan, belum nelponnya, nungguin ambulans datang.
Gimana gue aja yang bawa Michelle ya ke rumah sakit, oke?
Yaudah, kalau gitu biar saya antar. Ayo.
Udah, nggak usah, nggak usah. Udah, balik, balik, balik. Udah.
Biar saya sendiri aja. Udah percaya aja sama saya.
Teman saya juga ini.
Iya, Chef bener, Rifki aja yang nganter ya.
Oh ya, chef kan juga disuruh untuk jagain cafe ini kan sama Madam Pretty.
Jadi gak apa-apa biar Rifki aja yang nganter Michelle.
Ya sudah, kalau gitu bawa Michelle ke rumah sakit.
Saya yang sampaikan ke madam.
Ya sudah, sekarang semuanya kembali bekerja.
Cocok banget mereka jadi pasangan.
Bisa kompak gitu main dramanya.
Jadi mending sekarang kalian pulang.
Tidak bisa eh.
Beta dan kawan-kawan datang ke sini.
Untuk menegakkan keadilan.
Karena anak-anak IPA ini sudah buat ale sampai babak belur toh.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Bener, Vin. Kita nggak boleh lembek sama mereka.
Bisa-bisa mereka makin belagu dan ngerasa paling berkuasa.
Dan malam ini juga ya, kamu orang harus tahu.
Harus diselesaikan juga.
Setuju, kita kasih mereka pelajaran.
Udah gak usah dilanjutin lagi.
Udah gak usah berantem kayak gini ya.
Ale tidak lihat kan?
Mereka ini buat ale sampe babak belur.
Gua hajar Davin karena ada alasannya.
Lo tanya sama temen lo ini.
Kenapa gue sampai mukul dia?
Cari gara-gara.
Kalian tuh gak capek apa ribut mulu, ha?
Kalo gue sih capek ya.
Tapi nona punya teman-teman ini toh paling kurang ajar.
Kalian pikir dengan berantem gini keren?
Udah cukup lah. Kita bisa selesaiin masalah ini baik-baik kok.
Kita yang memulai masalah ini.
Kita juga yang harus nyelesain.
Jadi gue tantang lo untuk balapan sama gue.

Oke, gua terima tantangan lo.
Udah belum sih?
Yaudah, turun gue. Gue tahu lu masih mau digendong sama gue lama-lama, jadi ya udah.
nggak turun gue sekarang
Gue gak suka dipeluk-peluk kayak gini, Rifki.
Turun gak? Satu, dua, tiga.
Gak ada terpesona terpesona ya.
Tapi gendong lu tuh pegel juga ya.
Gitu banget sih.
Gak ada bercanda-bercanda kayak gitu, gue baper.
Kenapa sih?
Lo nyebelin tau gak?
Oh, nyebelin ya?
Karena gue nurun.
yaudah sini gue gendong lagi
Gue gak mau.
Kerupuk kulit.
Sama jodoh gak boleh ngomong kayak gitu tau.
Kita kapan mau ngejar Madam Pretty kalau kayak gini?
Sebel banget lo. Oh iya, makanya.
Gue bisa jalan sendiri tau gak?
Kenapa mesti balapan sih?
Kalian tuh gak usah aneh-aneh.
Cowok harus selesaikan masalah secara jantan.
Ya tapi kan gak usah balapan juga.
Udah, kamu tenang aja ya.
Rara sebenarnya takut banget.
Opa Davin sampai kenapa-napa.
Kalau gua menang,
Tapi kalau gue yang menang.
Gue cuma minta waktu 1 jam.
Aduh mama, ini sudah kenapa lagi?
Kenapa Ale masih mau bicara sama Nona Rara itu?
Bukannya Ale sama Nona Rara itu punya urusan sudah selesai kah?
Tolong ngertiin gue satu kali ini aja.
Karena akhirnya dia bisa bonceng lo lagi.
Habisan akhir-akhir ini motor gua tuh suka ngeluh, kangen lu.
Lu sih jarang banget mau ikut bareng sama gue.
Modus banget sih.
Lo bisa gak sih mending fokus ngejar Madam Pretty, tau gak?
Ntar ketinggalan lagi.
Lu pasti sedih ya sekarang.
Kebiasaan banget lo botol kecap.
Udahlah, kerupuk kulit.
Buat bohongin diri lo sendiri.
Jadi capek hati.
Mending jadi manusia tuh apa adanya aja gitu.
Udah ngaku sekarang lo pasti lagi happy ya?
Lo tau gak sih gue gak happy sama sekali.
Gak peduli, mending fokus ke misi kita, tau gak?
Itu cepetan ngebut.
Sekarang lelet banget kayaknya ntar ketinggalan.
Beta sebenarnya kurang setuju dengan ale punya motivasi.
Kalau ale menang, pengen bicara sama Nona Rara.
Ale harus menang, Davin e.
Lo tenang aja. Gue gak mungkin malu-maluin anak IPS. Gue pasti menang. Vin, lo harus menang. Gue yakin sama lo.
Lu gak usah mimpi.
Siapa yang bakal menang?